Kabarin aku terus ya.
Iya, saya pasti akan kabarin kamu terus.
Berarti kita LDM dong. Berapa jam kemudian?
Aku udah kangen tau.
Apa itu LDM?
Kamu gak tau LDM, Mas?
Jadi ya ada hubungan jarak jauh dalam sebuah pernikahan.
Jadi aku udah kangen deh mas sama kamu, Mas.
Ya Allah, apaan sih kamu, Din?
Suatu hari itu akan tiba, Mir.
Dan semuanya akan tahu siapa Rena sebenarnya.
Di hari Elsa ketahuan sudah membunuh Roy.
Saya baru aja dari rumah temennya Catherine.
Terus katanya sih dia udah gak ketemu lagi sama Catherine.
Karena mereka berdua berantem.
Berantem gimana maksud lo? Ngomong yang jelas, berantem gimana?
Soalnya tadi dia cerita.
Kalau Catherine tuh buat masalah di mana-mana.
Makanya Talita males temenan sama dia.
Yaudah gini aja.
Itu list teman-temannya kan masih banyak.
Datengin satu persatu, cari adik gua, ya.
Kabarin gue secepatnya.
Seperti itu. Selamat pagi, Pak. Pagi, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Ya, saya mau bicara sama Satpam Ijal.
Saya sendiri, Pak. Ada apa ya? Oh, jadi gini, Pak. Ah, sebentar. Ya.
Pagi, Pak. Sorry, saya kejebak macet tadi. Gak apa-apa. Silakan. Ini Pak Ijal. Ada apa ya? Selamat pagi.
Ical. Pagi, Pak. Saya Lebaran. Siap. Saya ingin membahas soal pembunuhan 4 tahun lalu.

Ya ampun, papa kok kerjaannya lama banget ya nggak balik-balik. Terpaksa deh aku jogging sendirian di kompleks.
Itu kan Aldebaran. Ngapain dia di sini?
Duh, saya juga lupa-lupa ingat, Pak. Tapi pas waktu itu ada mobil warna merah juga sempat.
Masuk ke sini. Tapi masih ingat jenis mobilnya apa? Mereknya apa? Ya, nggak.
Ingat sih, Pak, soalnya saya waktu itu di pos fotoin temen saya, Sodikin.
Aduh, ke mana si Jaja ya? Tadi bilangnya mau buang air kecil.
Udah bagus di fotonya. Jal.
Iya, Bang. Tolong fotoin gue deh, Jal. Dari dalam aja fotonya. Ah, lu, Bang, kayak anak ABG aja. Ya udah sini. Ya.
Iya, tadi gua ngadem sebentar di pos.
Yaudah, kita patroli lagi yuk.
Gua patroli lagi ya.
Jadi mobil itu ikut terfoto?
Harusnya sih, Pak.
Masih simpen fotonya nggak?
Tapi nggak tahu tersimpan enggaknya, Pak.
Tapi Pak Sodikin di Kalimantan.
Dan saya dulu pernah punya nomornya.
Tapi nggak aktif, Pak.
Andin punya nomor Sodikin yang baru.
Buat apa ya Mas Al minta nomor Pak Sodikin?
Pagi, Bu Chandra.
Pagi, Pak Ijal. Al?
Kamu ngapain ke sini?
Saya sedang mencari sebuah kebenaran.
Kebenaran yang di mana ketika semuanya terungkap.
Akan membuat tante dan anak tante merasa menyesal nantinya.
Chandra. Pagi, Pak.
Saya sedang mencari.
Anak tante merasa menyesal.
Kebenaran soal pembunuhan Roy lagi.
Tapi kenyataannya kan.
Istri kamu pelakunya pada saat kejadian waktu itu.
Jadi kebenaran mana lagi yang kamu cari?
Saya dulu juga merasa begitu, Tante.
Tapi setelah saya 8 bulan menikah dengan Andin.
4 bulan terakhir saya baru merasakan.
Kalau Andin tidak mungkin melakukan itu kan.
Dan saya yakin.
Andin terlalu baik untuk menjadi seorang pembunuh.
Terlalu baik, Tante.
Jadi pasti saya akan ungkapkan semuanya.
Saya akan mencari semua kebenarannya.
Dan saya sudah menemukan satu persatu.
Jadi ketika semuanya terungkap.
Terima kasih banyak ya.
Tadi mereka nanya apa ke Pak Ijal?
Mereka tanya tentang pembunuhan yang 4 tahun yang lalu, Bu.
Dan soal mobil merah itu.
Aku seneng deh sama Miss Olivia.
Dia baik loh, Mah.
Sama kayak Miss Erina.
Syukurlah kalau Rena senang sama Miss yang baru.
Sebentar ya, sayang.
Halo Pak, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, kamu lagi di kampus?
Lagi sibuk nggak?
Ah, enggak kok, Pa.
Ini aku lagi ada di sekolahnya Reina.
Oh gitu.
Elsa udah pulang ya.
Ini mau ke rumah.
Oh, alhamdulillah, syukurlah kalau dia sudah membaik.
Alhamdulillah sehat, Pak.
Nanti aku ajak Rena.
Ke rumah papa mau?
Kita main ke rumah papa.
Alhamdulillah kalau gitu, Nak.
Papa tunggu kamu sama Rena di rumah ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang mau main ke rumah opa nggak?
Opa kangen loh sama Reina.
Tante Frozen juga lagi sakit.
Alhamdulillah sudah mendingan sekarang.
Yaudah kalau gitu kita beliin kue ya.
Opa dan Oma.
Ya Allah, nak.
Kamu perhatian banget sama Tante Elsa.
Padahal Tante Elsa udah jahat sekali sama kamu, nak.
Kamu anak yang baik, sayang.
Kok Mama bengong?
Ya udah kalau gitu kita jalan yuk.
kenapa apa sih ria

Udah pulang.
Urusan lo ya, Rick.
Tapi suami lo mana?
Kau tega ya, Sa?
Gak perhatian kayak gitu.
Kenapa Nino nggak jemput Elsa?
Tutup mulut lo, Rick.
Saya tegaskan satu kali lagi.
Elsa sudah punya suami.
Suami.
initiateah tangan isu dia
Elsa punya suami yang gak pernah peduli sama sekali sama Elsa. Buktinya ketika Elsa
Pulang dari rumah sakit, Om dan Tante yang jemput kan?
Kalau itu saya.
Saya nggak akan pernah ngelakuin itu.
Anaknya didekati laki-laki macam kamu.
Pak, udah, Pak.
Kita jalan yuk.
Udah, kita gak usah peduliin dia.
Tante, sebentar.
Kalau perlu bantuan saya.
Jangan sungkan untuk hubungin saya.
Karena saya bakal ada 24 jam buat Elsa.
Kalau itu saya nggak akan.
Pernah ngelakuin itu, Om.
Tidak ada ayah di mana pun.
Hati laki-laki macam.
Karena saya bakal ada 24 jam buat Elsa.
Semoga dengan ini.
Orang tua lo bisa terima gue, Sa.
Benar-benar kurang ajar anak itu.
Ricky makin berani muncul.
Bahkan berani bicara seperti itu ke kami.
Ini udah penghinaan dari Ricky buat aku, Ma.
Nino juga kenapa tega banget sama aku.
Aku gak punya nomornya Elsa.
Aku tanya Karina aja deh.
Mobil merah.
Kok aku jadi.
Kepikiran.
Soal mobil merah.
Cari itu.
Halo.
Aku boleh minta nomor teleponnya Elsa?
Oh, buat apa, Ros?
Gini, Kar, aku denger Elsa lagi sakit.
Jadi aku mau jenguk, tapi aku nggak punya nomornya.
Boleh aku minta?
Oh ya, ya udah nanti aku chat kamu ya, aku kirim nomornya.
Eh, sebentar, Ros.
Ros, tadi Al datang ke komplek perumahan aku di sini.
Terus dia bicara sama satpam di sini.
Katanya dia mau cari kebenaran soal pembunuhan Roy.
Al menepati janjinya.
Dia terus melanjutkan mencari bukti pembunuhan Roy.
Karena Al dan aku percaya bahwa bukan Andin pembunuh Roy.
Jadi kami sedang mencari bukti.
Karena kalau bukan Andin pembunuhnya.
Pasti ada orang lain yang membunuh Roy.
Jadi saya dan Al mencari pelaku sebenarnya.
Oke, kalau gitu sudah dulu ya, Karina.
Saya tunggu nomor telepon Elsa.
Al sama Rosa percaya kalau Andin bukan pelakunya.
Apa ya yang membuat mereka percaya seperti itu?
Dulu aku, Nino sama Papa yakin kalau Andin pelakunya.
Karena pada saat kejadian kan Andin yang ada di rumah pada saat Roy terbunuh.
Bentar, bentar, bentar.
Oh iya, gue punya hadiah nih buat lo.
Yang gue jamin lo pasti senang banget dan bakalan terima kasih banget ke gue, Ger.
Nih, nomor teleponnya Kiki Aminarti itu.
Kebetulan gue dikasih dari admin kampus yang kemarin itu, Ger.
Dari kelihatan muka lo nih, seneng banget tuh kayaknya.
Jangan kasih kendor, Ger.
Kalau lu pepet.
Nih ya, lagian gue gak butuh lagi tuh yang namanya nomor Kiki Aminarti.
Flashdisk gue tuh udah sama gue, tenang aja, aman. Aman.
Oh iya, kan kemarin lu ketemu sama Bu Andin. Gimana tuh?
Nah, itu tuh. Flashdisk sama Bu Andin kan?
Terus Bu Andin bilang dia tuh deket sama si Kiki.
Oh, jadi si Kiki Aminarti ini deket sama Bu Andin?
Mereka ada hubungan apaan?
Tapi gue juga penasaran sih.
Nah, mending lo langsung aja telepon si Kiki Aminarti ini.
Daripada lo penasaran kan?
Ya, dia ambil juga sama dia.
Kelihatan kok lu butuh banget nomor itu buat nelfon jodoh lu itu.
Sekarang lo simpen nomornya di HP lo, terus kasih nama Jodohku.
Layang-layang jangan dikejar, anak ayam kudu ditangkep.
Heh, lihat Ayang Kiki lagi belajar jadi kelihatan makin cakep.
Eh, makan makan aja. Nggak usah sok-sokan gombal.
Uya janji, Uya bakal nunggu Ayang Kiki sampai lulus.
Heh, nggak usah lu.
Mending cepet balik deh ke pos.
Daripada nanti Mas Al ngeliat bos nggak ada yang jagain, kamu kena marah.
Mau kena sembur?
Uya ke pos dulu ya.
makasih ya yang mungkin
Sama-sama. Ya elah. Oke.
Nomornya siapa ya?
Gue siapa sih?
Aduh, maaf, saya nggak kenal.
Idih, semua kenal.
Gue sok banget loh. Lah, ya emang nggak kenal. Nomornya aja nggak ada di HP saya. Udah ya, saya sibuk. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kiki.
Ini gue, Gary. Gary, anak yang songong sok ganteng di kampus. Kan? Gue Gary, cowok paling ganteng di kampus.
Keles. Cih, ngapain kamu telepon-telepon aku, ha? Dapat nomor aku dari mana? Oh, jangan-jangan kamu modus.
Ya sama aku ya. Ih, modus. Kok lu care banget ya? Heh, asal kamu tahu ya, Gary, gara-gara kamu.
Terus habis itu flashdisk aku ketuker sama punya kamu. Terus habis itu hidupku jadi hampir berantakan.
Jangan heboh. Eh Kiki, lagian ya lo juga yang nabrak gue. Ih, pakai nyalain gue lagi.
Lo yang salah. Ya situ lah yang salah, ngapain pakai acara nabrak-nabrakan segala? Lo. Situ yang salah. Udahlah, Kiki lagi sibuk. Udah ya, bye.
Tunggu, tunggu, Ki, Ki, bentar, bentar, bentar. Ki, gue mau nanya sama lo nih, Ki. Lo tuh sebenarnya siapanya
Bu Andin sih? Kok Bu Andin bilang lu dekat sama dia? Kalau aku bilang ART, nanti si Gary makin
Puas lagi hina-hina aku. Aduh, ndak ah. Aku ndak mau ngaku ah, nggak mau bilang ah.
Ya kali lo sama dia lagi nih ya. Muka lo itu ya bagaikan langit dan bumi.
Sama Bu Andin. Sembarangan kalau ngomong.
Gak ada tata keramanya, ha?
Bu Andin tuh kakaknya dia.
Tapi bisa jadi sih, Ger.
Siapa tahu ini ya, dari hari sekarang, 5 tahun mendatang, cakepnya sama kayak Bu Andin.
Makanya mulai sekarang lo jangan sok jual mahal lagi.
Gue takutnya lo nyesel udah.
Eh bro, lagi nih si Kiki tuh bukan tipe gua.
Mas, aku ke rumah papa ya sama Reina.
Ini aku sama Rena mau mampir ke toko kue dulu.
Karena Rena mau bawa kue buat mama, papa, dan Elsa.
Gak apa-apa deh Andin di sana.
Biar gue aja sendiri yang beresin penyelidikan soal Roy.
Nomor baru sama nomor lamanya Pak Sodikin sama-sama nggak aktif, Pak.
Vel, ke ruangan saya sekarang ya.
Baik, Pak.
Selamat siang, Pak Al.
Ada apa ya, Pak?
Kamu tolong bookingkan dua tiket bisnis kelas untuk ke Samarinda, saya dan Randy.
Kita ke tempat Pak Sodikin, Pak.
Ya Ren, kita harus ketemu Sodikin, saya nggak mau nunda lagi.
Vel, langsung carikan sekarang ya tiket pulang pergi saya dan Randy.
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi ya.
Oh iya, gue harus kabarin Andin.
Nah, nanti kita beli kuenya di sini ya.
Masuk dulu deh.
Gue mau angkat telepon dari Mas.
Oh yaudah. Yuk.
Sayang ya. Ayo.
Saya mau bilang ke kamu.
Kalau hari ini saya harus berangkat ke Samarinda ya.
Hmm? Ke Samarinda ngapain?
Tadi saya udah coba hubungin nomornya Sodikin.
Tapi sama-sama nggak aktif.
Makanya saya mau ketemu langsung sama dia.
Emang apa yang kamu cari, Mas?
Tadi pagi saya sama Randy pergi ke klaster Nirwana.
Saya bicara dengan salah satu satpam namanya Ijal.
Si Ijal itu bilang katanya Ijal pernah foto Sodikin ada latar belakang mobil berwarna merah di hari pembunuhan Roy.
Makanya saya mau tanya langsung ke Sodikin soal itu.
Dan saya juga mau mastiin kalau foto itu masih ada.
Semoga aja masih ada.
Kamu jauh-jauh, Mas, ke sana buat cari bukti.
Kan kita udah ada bukti.
Emang itu gak cukup?
Elsa pasti berkelit.
Ya kenapa kita nggak kasih unjuk aja video itu ke Elsa?
Daripada kamu harus jauh-jauh ke sana.
Din, dengerin saya.
Kalau kita langsung tunjukin video itu ke Elsa, Elsa pasti udah membuat cara untuk berkelit.
Sama seperti Elsa menyiapkan Ricky untuk berbohong sama kita waktu itu.
Dia tuh licik, Nin.
Jadi saya harus benar-benar mendapatkan bukti kalau Elsa itu beneran datang ke rumah kamu di hari pembunuhan Roy.
Supaya Elsa tidak bisa berkelit lagi, Nin.
Ingat, kamu akan menjadi papa dari anak-anak kita.
Nanti malam saya udah sampai Jakarta lagi.
Ya udah, safe flight ya, Mas. Kabarin aku terus ya.
Iya, saya pasti akan kabarin kamu terus.
Berarti kita LDM dong. Berapa jam kemudian. Aku udah kangen tau.
Apa itu LDM?
Kamu gak tahu LDM, Mas? LDM itu long distance marriage.
Jadi ya ada hubungan jarak jauh dalam sebuah pernikahan.
Jadi aku udah kangen deh mas sama kamu, Mas.
Ya Allah, apaan sih kamu, Din?
Ya udah saya langsung jalan ya, takut telat nih.
Iya mas, yaudah kamu safe flight ya. I love you.
Jangan lari-lari, jangan lompat-lompat. Ingat pesan saya.
Bukannya dibales I love you tuh balik, kan aku udah ngomong I love you. Aduh.
Udah ya, saya takut ketinggalan pesawat nih.
Kamu gak mau bales, yaudah aku ke sana ya.
Nah gitu dong. Yaudah kamu hati-hati ya.
Kamu kenapa senyum-senyum? Ada yang salah?
Apa benar Mbak Olivia?
Tadi saya kan ke rumah Mbak Olivia.
Dan kata ART Mbak, Mbak sedang ngajar di sini.
Ada apa ya kok Mas cari saya?
Begini Mbak, Mbak Olivia merupakan salah satu list dari temannya Mbak Catherine Julia.
Apakah benar Bolivia teman SMA-nya Mbak Catherine?
Kira-kira kapan Mbak Olivia terakhir ketemu Mbak Catherine?
Terakhir 3 minggu yang lalu sih pas ke Bali.
Cuman sejujurnya saya juga lagi cari dia sih.
Kenapa Mbak mencari Mbak Catherine?
Soalnya dia bawa kabur uang saya.
Mas-mas ini siapa sebelumnya?
Korbannya Catherine juga ya?
Bukan, Pak. Kita ini anak buah kakaknya Catherine.
Kakaknya Catherine lagi nyari dia.
Iya, nggak apa-apa sih, boleh.
Ya Yud, mengenai Catherine gimana? Ada kabar lagi?
Ini bos, kita udah ketemu sama temannya Catherine. Namanya Olivia.
Dia baru ketemu Catherine 3 minggu yang lalu, Bos.
Bos mau bicara sama dia.
Gini aja, kita ketemu di Sparrow Cafe ya. Lo ajak dia ke sana.
Lo bikin masalah apa lagi sih, Catherine?
Oh iya, boleh boleh. Cuman saya minta dipandu ya jalannya.
Soalnya saya dari luar kota, nggak ngerti jalan.
Gak apa-apa, ntar kami ikut.